Keributan antara seorang pengendara sepeda motor dan polisi ini menjadi perbincangan warganet.
Diunggah kembali oleh akun undercover.id dari akun Fendi Mobile 75. Pengendara tersebut menolak.
Sanksi tilang dengan alasan sepeda motornya baru dibeli dari sebuah dealer. Potongan video.
Keributan ini menjadi viral dan memantik komentar miring warganet atas tindakan petugas. Kepala
Bidang Kabid Humas Polda Lampung Kombes Pol Jahwani Pandra Arsyad menyatakan bahwa narasi yang
Beredar terkait peristiwa itu tidaklah benar. Pengendara tersebut telah melakukan empat.
Pelanggaran yang terjadi. Yang pertama adalah bahwa yang bersangkutan telah habis masa berlaku.
Daripada SIM atau surat izin mengemudi. Yang kedua adalah menggunakan knalpot yang tidak sesuai.
Dengan standar yang membuat bising terhadap pengendara itu sendiri dan juga.
Mengganggu ketenangan daripada masyarakat di Kota Bandar Lampung. Yang ketiga adalah nomor.
Ataupun juga warna dari kendaraan tersebut tidak sesuai dengan tertera di dalam surat.
Tanda nomor kendaraan bermotor dan juga tidak menggunakan plat nomor atau tanda nomor kendaraan.
Motor yang harusnya terpasang pada sisi sebelah depan dan sebelah belakang.
Pandra juga mengimbau masyarakat untuk mematuhi aturan dalam berlalu lintas karena saat ini Polda
Lampung tengah melaksanakan operasi Patuh Krakatau selama 14 hari mulai tanggal 13 hingga 26 Juni mendatang.